IHSG sempat bergerak volatile pasca PDI Perjuangan mengumumkan cawapres dari Ganjar Pranowo yakni Mahfud MD.
Kepala Riset Mega Capital Sekuritas Sheryl Tanuwijaya mengatakan,
Pelemahan bukan diakibatkan oleh deklarasi politik.
Melainkan didominasi sentimen negatif dari global.
Pelemahan juga dialami bursa Amerika Serikat dan Asia.
Di mana investor masih mewaspadai sikap hawkish the Federal Reserve.
Konflik Israel Hamas yang kian memanas, serta pelambatan ekonomi Tiongkok.
Yang ikut memberi pengaruh kepada pelemahan mata uang rupiah.
Memang ya rupiah melemah ya, mendekati ke 16.000 ya.
Tapi sebenarnya kalau kita bandingkan sama mata uang negara berkembang lain ya.
Gitu ya.
Kita sebenarnya lebih kuat pelemahannya.
Lebih mendingan pelemahannya dibandingkan mereka.
Memang DXY-nya aja yang terlalu kuat.
Kayak gitu ya.
Nah, sampai kapan ya? Ini disebabkan lagi karena selisih disparitas antara suku bunga Amerika.
Sama suku bunga Indonesia tuh semakin sempit.
Kayak gitu ya.
Jadi ya ada potensi aliran dana asing keluar.
tentu permintaan kebanyakan
tentu permintaan kebanyakan
Terhadap DXY ini kembali naik lagi.
Ya, kita perkirakan mungkin akan seperti ini sampai kuartal 1 2024 ya.
Tapi kalau kita perkirakan.
Rupiah nggak akan sih menembus ke 16.000 karena ada intervensi juga dari BI.
Pada Kamis 19 Oktober 2022,
IHSG bergerak di teritori negatif sepanjang perdagangan.
Dibuka melemah di level 6.000.
Dan ditutup turun 81,48 poin.
Pada pengumuman RDG Oktober BI.
Kenaikan itu sebagai langkah mitigasi tren pelemahan nilai tukar rupiah.
Sebulan terakhir di tengah perang di Timur Tengah.
Menyoal sikap pasar tentang pendaftaran kedua pasangan capres dan cawapres.
Pasar masih bersikap netral karena masih menanti siapa pasangan wakil presiden.
Terlepas dari siapa pun presiden dan calonnya.
Pelaku pasar sebenarnya sekarang masih mencermati.
Karena kita tahu jadwalnya kan kampanye tuh baru mulai 24 November ya.
Jadi masih menantikan program kerja secara detail.
Kebijakan-kebijakannya nih apa sih gitu.
Sekarang kan belum boleh kampanye.
Jadi paling masih ya pasar masih berasumsi dari karakter dan backgroundnya.
Kandidat.
Tapi ya sambil menunggu masa kampanye, pasar masih perlu mencermati gitu.
Jadi masih belum memutuskan atau mencondongkan.
Oh, kalau yang ini jadi maka sahamnya gini.
Itu enggak. Kita lihat pasar ini masih netral aja.
IHSG sampai akhir pekan akan bergerak di level support dan resistance.
Rupiah juga melemah ke Rp15.800 per dolar Amerika.
Dipengaruhi oleh penjualan retail Amerika yang membaik.
Sehingga dolar menjadi incaran investor saat ini. Desi Aritonang, Maria Oktober.